Badan Reserse Kriminal Mabes Polri kembali menangkap satu lagi pelaku vaksin palsu.
Pelaku tersebut adalah distributor vaksin palsu dan ditangkap di Jakarta Timur.
Kini total sudah ada 16 tersangka yang berhasil diringkus polisi.
Tersangka ini bukan dalam satu komplotan, tapi berada dalam, kita identifikasi menjadi empat.
Komplotan. Empat jaringan pelaku kejahatan pembuat vaksinasi. Jadi 16 ini kita identifikasi ada 4.